Terusin ya, Mak mau ke dalam dulu, mau.
Anu, bantuin Surti ya.
Di sini juga panas.
Oh, seperti itu.
Teteh udah minta tolong Kang Bakti.
Buat nyariin kamu kerja.
Iya, tapi belum ada.
Harusnya saya yang minta maaf.
Udah ngerepotin Teteh sama Akang.
Tapi benar, kamu gak mau pulang ke Bandung?
Saya belum mau pulang ke Bandung sebelum berhasil.
Terus kamu kapan berhasilnya?
Selama kamu belum berhasil.
Kamu bakal ngerepotin orang terus.
Sudah, Bu. Sudah, tenang, tenang.
Bengong kan di rumah bisa, ngapain di pos?
Di rumah sepi, gua sendirian.
Emang di sini kagak sepi?
Ya, Jak. Minimal di sini banyak orang yang lewat.
Lu lewat. Tadi juga barusan si Cimot lewat.
Ngerti kagak lo?
Di rumah kagak ada orang, Jak.
Tajudin dagang, Surti gawe, Bobby sibuk mas sekolah.
Gua sendirian aja di rumah.
Kalau gua kawin lagi, pan ada yang nemenin.
Kagak, Bang. Babe lihat ada nono pos ronda.
Gue pengen kawin lagi.
Tapi si Tajudin kagak setuju.
Tahu soal calonnya kali.
Ya biasanya kan kalau yang nggak setuju itu bapaknya.
Ineke yang ngontrak di rumah Babe.
B, misalnya Tajudin setuju.
Emang Inekenya mau?
Ojak ojak dulu ya.
emangnya mau ke tempat yang sama

emangnya mau ke tempat yang sama

emangnya mau ke tempat yang sama

Alhamdulillah Bapak udah nyampe.
Baru aja turun.
Entis jemput atuh, Pak.
Oh, ya udah atuh.
Mau naik yang sekali apa dua kali?
Kalau naik yang sekali.
Kopaja Kuning jurusan Kampung Melayu Tanah Abang.
Tapi bisnya jarang.
Kalau mau yang sering, naik mikrolet 44.
Tapi cuma sampai kuburan karet.
Terus disambung lagi ke Tanah Abang.
Maaf, Mbak, sebentar lagi.
Di jalan tadi arah pulang.
Lo mau ngojek apa mau nebeng?
Min, kagak usah meluk, biasa aja.
Mending bapak abang aja naik ojek.
Saya juga tukang ojek, Mak.
Terus kenapa nggak dijemput?
Ih, abang tega banget sih.
Terus abang nyuruh bapaknya naik angkot gitu?
Kang Ojak, sini aja.
Mau makan di warung Pomumun.
Emang tadi tempat saudara lu nggak makan?
Sekarang jadi lapar.
Lo makan tuh gengsi.
Det, berhenti dulu ngapa sih?
Enggak, Pok. Gorengan aja.
Saya disuruh pulang sama saudara saya ke Bandung.
Terus nyari kerja.
Tapi saya masih betah di sini.
Ya udah, tetap aja di sini.
Tapi saya nggak punya pekerjaan, Pok.
Ya udah, cari kerja sono.

Ini teh di mana, Bang? Kampung Melayu. Masya Allah, saya teh kan mau ke Tanah Abang.
Ya, arahnya salah. Arahnya sono, bukan kemari. Aduh, Masya Allah. Gimana tuh ini teh?
Maaf teh, tadi lagi makan gorengan. Iya. Udah.
Ngomongin kerjaan. Sama saya disuruh pulang ke Bandung sama Teh Kinasi.
Enggak. Iya, nanti saya ke rumah. Tapi tunggu sebentar ya, Teh. Saya ngabisin.
Dulu gorengan. Sayang dua gigit lagi. Siap.
Det, gua tahu lo masih marah sama gua.
Cuman tadi gua ketemu Babe.
Babe lo kesepian.
Sendirian aja, John.
Iya nih, Pak.
Saya mau pulang aja.
Mau bawa oleh-oleh nggak buat yang di rumah?
Nah, jemputan saya udah datang.
Lagi gak update status, cuy.
Tati pulang dulu ya, Mak.
Surti juga, Mak.
Tat, ini kue kudu diantar sebelum sore ya.
sampai jumpa di video selanjutnya